Kalian lihat sendiri kan, yang kabur tuh sekarang siapa?
Siapa lagi kalau bukan Davin?
Emang gitu. Kalau orang udah merasa bersalah, dia nggak akan lama-lama di tempat kejadian.
Dan itu disebut pengecut.
Gak apa-apa, sekarang istirahat aja.
Oh iya, sorry banget ya, Davin.
Sampai ketemu besok. Bye.
Yaudah, bye, Sya.
Aduh, mati nih gue.
Ternyata lo di sini.
Kenapa lo tiba-tiba pergi gitu aja?
Bukan urusan lo, Mike.
Sekarang lu lagi nyari Michelle juga kan?
Gue juga mau nyari Rara.
Gue tadi udah nyari Michelle.
Tapi dia nggak bolehin gue nyusul dia.
Menurut gue lu juga jangan nyusulin Rara.
Dia pasti lagi nenangin diri, apalagi habis kejadian kayak gini.
Justru sekarang gue harus temuin Rara, Mike.
Gue harus jelasin semuanya.
Gue yakin dia ngerti kok.
Gue kasih tahu ya.
Cewek lagi emosi.
Gak usah sok tau deh lo ya.
Lo gak tau Rara.
Makanya mereka bisa temenan.
Siap-siap aja sih Davin.
Patah hati juga kayak gue.
Sekarang udah agak tenangan?
Makasih ya, Shell.
Padahal lo juga lagi banyak masalah.
Ya itu kan gunanya sahabat, Ra.
Yaudah besok gimana kalau gue beliin lo cilok yang banyak banget?
Lo kayaknya favorit banget makan.
lo bisa pergi gak dari sini
Lo bisa pergi gak dari sini?

Rara tenang dulu, Davin.
Tapi gue harus jelasin semua ke Rara, Shell.
Ra, Ra, Ra, please Ra. Tolong kasih aku kesempatan satu kali aja, Ra.
Untuk ngejelasin semuanya sama kamu, Ra.
Tadi dia tuh udah agak tenangan, Davin.
Cuman gara-gara lo dateng.
Dia makin tambah hancur tau gak?
Hey, gimana kalau gue anterin ke depan ya?
Nyari taksi ya.
Gue pulang sendiri.

Ya kalau mau pulang sendiri, setidaknya gue anterin lo sampai depan aja gimana?
Buat barang-barang lo dan kado-kado lo biar EO yang ngurusin.
Ya. Yaudah, yuk.
Kasih aku kesempatan untuk ngejelasin.
gak mau gue anterin

ngejelasin semua sama kamu rara
Kalian lihat sendiri kan?
Yang kabur tuh sekarang siapa?
Kalau bukan Davin.
siapa lagi kalo bukan davin
Kalau orang udah merasa bersalah.

Lama-lama di tempat kejadian.
Dan itu disebut pengecut.
Kamu.
Ale punya diri itu.
Kamu orang semua harus sadar ya.
Kalau kamu orang punya kawan itu yang pengecut.
Lebih dari itu, licik.
Dia itu yang sudah menukarkan kadonya.
Katorang punya kawan Davin itu.
Ini macam mana sih ini Bu Dia?
Kenapa nggak kau ganti sekali?
Kalian ini gimana sih?
Bukannya misahin malah ember.
Ini jangan sampai terjadi lagi.
Paham gak kalian?
Mereka tuh, Pak, yang gak mau berhenti.
Hukum aja tuh mereka yang udah ngerusakin acaranya Rara.
Lo intropeksi diri.
Temen lo yang udah bikin kekacauan di sini.
Mohon maaf, ibu bapak.
Yang seharusnya introspeksi diri dan kaca diri itu ale sendiri.
Beta punya kawan Davin itu toh.
Dia tidak mungkin kasih kado bunga buat Rara.
Kamorang berdua diam ya.
Ale camkan beta punya omongan ini.
Beta punya kawan Davin itu.
Dia tidak akan pernah licik seperti kamu orang semua ini.
Warga negara IPA.
Lu jangan kepedean, Nadif.
Bisa aja Davin ngelakuin hal itu karena dia kecewa sama Rara.
Beta justru sangat pede.
Karena kamorang semua warga IPA ini.
Lebih baik kamu orang semua ini.
Saling pandang wajah kamorang itu.
Untuk kaca diri.
Sebutin.
Udah.
Masuk sini lu.
Ini kenapa jadi pada ribut sih semuanya?
Preman lo.
Ini jadi kenapa pada nyalahin Davin sih?
Yang ngerusakin acaranya Rara.
Dengar ya semuanya.
Gue sebagai siswa dengan misi perdamaian di sini.
Gue mau nanya sama lo semua.
Lu jagain gak acaranya Rara?
Lo semua jagain gak?
Lo semua juga emosi.
Lu juga gak bisa nahan diri.
Jadi sebelum nunjuk-nunjuk orang,
Tunjuk diri sendiri.
Apa yang kau bicarakan itu?
Itu konkret banget.
Yang didulukan mereka ini.
Jadi tolong jangan ada yang ribut.
Kalau di rumah kalian lagi ada acara.
Ada keributan, kalian terima nggak?
Gue ngewakilin Rara.
Mau minta maaf buat kalian semua.
Karena udah terjadinya.
Pertengkaran di acara ulang tahunnya Rara.
Kecuali untuk orang-orang yang sudah merusak pestanya Rara.
Yaitu kalian berdua.
Sel, tapi Raranya mana?
Kalau Rara saya suruh pulang duluan, Bu.
Biar bisa tenangin diri juga.
Biar gak terlalu banyak pikiran gara-gara ini.
Mantul dong.
Begini aja menurut aku.
Yang mau pulang ya silakan aja.
Biarkan aja dulu pulang, iya kan?
Yang mau makan, ya silakan makan juga.
Sekalian bungkus aja makanannya.
Kok dibungkus, Pak Togar?
Ya kan banyak makanan.
Kalau nggak sayang mubazir.
Kalau gue dimakan jeblek-jeblek gitu loh.
Mobil plastik.
Bu Dia.
Dia mau ke mana sih?
budiak mau kemana sih